Pada saat saya menjadi kepala desa,
Banyak yang saya lihat dari sana sini.
Terutama masalah kebiasaan kehidupan sehari-hari.
Masyarakat saya banyak tergantung pada ikan asin dan telur.
Tetapi pada saat badai, ikan laut.
Nggak ada, sehingga ikan asin susah didapat.
Kalaupun ada ikan asin itu harganya cukup tinggi.
Sehingga masyarakat tidak mampu untuk membelinya.
Pada saat masyarakat sudah tergantung pada makan telur.
Nah, telur menipis ataupun tidak ada lagi.
Karena permintaan masyarakat yang cukup tinggi.
Di samping itu, telur kita masih tergantung kepada provinsi lain.
Ibu-ibu, bapak-bapak, ini ke dalam saya sudah menerima proposal.
Proposal niku usulan ya. Usulan kegiatan saking Pak Kades.
Nah, ini ada beberapa nanti yang akan kita bahas.
Kelompok usaha yang ada di masyarakat.
Itu mulai saya susun, saya bentuk kelompok.
Nah, sekarang siapa yang mau ikut budidaya lele?
Sekarang siapa yang berminat mengelola ayam petelur?
Pada saat bantuan itu mulai mau dirasakan oleh masyarakat.
Ternyata ada aja kendala atau masalah yang kami hadapi.
Pak, katanya mendapat bantuan, Pak. Kenapa saya tidak dapat, Pak?
Begitu juga saya, Pak. Katanya mau dikasih lele, kenapa ke jamur?
Masyarakat pengennya, di samping masyarakat itu pengen uang cash.
Ternyata masyarakat merasa saya selaku kepala desa ini tidak adil.
Sabar Bu, sabar Bu. Jadi begini, bantuan ini sudah ada prosedurnya.
Dan sudah ada aturannya, bantuan ini adalah untuk kelompok-kelompok yang sudah punya usaha.
Jadi ibu-ibu sabar, dan ini pun tidak bentuk uang, Bu. Ini semua berbentuk barang.
Kami memilih budidaya ikan lele sebagai pengganti ikan asin.
Dan ikan lele ini itu di samping dipelihara mudah, hasilnya juga cukup lumayan.
Karena waktu panen itu tidak memakan waktu yang panjang.
Di samping itu juga air daripada ikan lele ini bisa dimanfaatkan.
Untuk menyiram tanaman sayur-sayuran.
Di sini juga udah mulai berkembang, setiap orang pesta sudah menggunakan ikan lele.
Nah, ini prospek ke depan usaha ini cukup bagus ternyata.
Yang selama ini juga tergantung ikan laut berubah menjadi pengguna ataupun pemanfaatan ikan lele.
Karena ikan lele tadi juga harganya terjangkau oleh masyarakat.
Program ini sangat menghasilkan untuk perekonomian.
Taraf hidup di masyarakat kita.
Jadi untuk hasil di masyarakat sendiri itu sudah meningkat perekonomiannya.
Di samping keberhasilan ini, yang paling menentukan usaha itu berhasil dan tidaknya.
Ini juga tidak terlepas adanya pengawasan dan monitoring yang terus-menerus.
Yang dilakukan oleh pihak Bank Indonesia selaku penyandang bantuan yang diberikan kepada
Selain budidaya ikan lele Sangkuriang, karena juga masyarakat sudah tergantung pada telur.
Maka masyarakat Desa Srikaton pun sudah membentuk beberapa kelompok untuk budidaya ayam petelur.
Alhamdulillah kandang yang ada sekarang ada 6 kandang.
Satu kandangnya sudah diisi 300 ekor ayam petelur.
Per hari sekarang sudah mencapai.
Nah, ini juga kami yakin perkembangan usaha ini akan lebih baik.
Kemudian juga masyarakat juga bisa menikmati.
Karena yang selama ini telur susah didapat, sekarang sudah bisa didapat di desa sendiri.
Jadi dari penelitian kami di BI Bengkulu,
Salah satu penyebab utama inflasi yang persisten adalah telur ayam dan juga ikan basah.
Oleh karena itu kita memilih kenapa telur ayam dan juga ikan lele ini.
Faktor keberhasilan dari Desa Srikaton ini yang kami amati adalah
Pertama adalah semangat ataupun spirit dari masyarakat desanya.
Kedua adalah koordinasi ataupun motivasi daripada aparat desanya.
Dan juga aparat pemerintah daerah, yaitu dalam hal ini adalah kepala desa yang sehari-hari di sini.
Sehingga itu menjadikan semangat juga.
Dan menjadikan suatu etos kerja yang baik dalam rangka mendorong BSR ini menjadi berjalan seperti yang kita harapkan.
Untuk menyongsong masa depan yang lebih baik, perubahan yang lebih baik.
Maka usaha yang sudah ditekuni selama ini merupakan suatu tonggak ataupun suatu modal awal.
Untuk mewujudkan cita-cita masyarakat Desa Srikaton yang mandiri dan bisa menghidupi keluarga.
Pendidikan itu yang paling utama dalam rumah tangga.
Kami sebagai warga Desa Srikaton sadar akan selalu terus-menerus memupuk semangat dalam usaha.
Sehingga dalam semangat berusaha ini nanti bisa dijadikan modal awal untuk menyongsong masyarakat Desa Srikaton yang lebih baik.